Sudah sekaligus mendapatkan fasilitas antarjemput.
Pohon-pohon kerasnya dan lain-lain itu tidak.
Nah, itu menjadi bukti lebih jauh lagi, memang dulu ini adalah bagian dari daratan yang menyambungkan antara Malaysia.
Di Timur Tengah, situasi di jalur Gaza.